Kamu jadi lupa ingatan. Jadi dia ke tempat itu untuk mencari tahu siapa dia. Jadi Amira, yang meninggal itu siapa? Mungkin saja Amira, ayah kamu itu masih hidup. Toh Amira, kita kan tidak
Bisa melihat jenazahnya secara jelas. Karena jasadnya sudah tidak bisa dikenali.
Sekarang kita harus ketemu dengan papanya Rizky.
Kita harus tanya dia.
Pasti nggak pernah ngasih aku kesempatan buat ngomong sebentar aja. Itu pasti ayah. Leni, kamu kenapa sih tidak ngasih kesempatan anak perempuan itu bicara sama
Bicara kok ketus gitu sih? Siapa yang melarang Mas untuk bicara dengan Amira?
Yakin sekali anak perempuan itu ingin mengucapkan sesuatu.
Sesuatu sama saya. Mas sendiri kan tahu kalau kondisi Mas itu belum sehat sekali.
Kalau sampai terjadi apa-apa.
Apa dengan Mas? Pingsan. Siapa yang menolongin Mas? Bapak pasti tahu tempat ini, Pak. Karena Bapak adalah... Mas, masih sakit kok udah jalan-jalan.
Sebenarnya apa yang ingin anak perempuan itu katakan sama saya?
Apa anak perempuan itu tahu sesuatu soal masa lalu saya?
Jadi bagaimana, Bu Malena?
Apa kasus kecelakaan yang menimpa Pak Prabu itu bisa diproses atau tidak?
Perkaranya sudah masuk ke polisi.
Dan saya juga sudah mendapatkan surat penahanan untuk Ibu Utari dan Pak Wisnu.
Kok hanya Utari dan Pak Wisnu saja?
Lalu surat penangkapan untuk Amira bagaimana?
Surat penahanan untuk Amira itu tidak bisa diproses.
Karena Pak Prabu tidak bisa membuktikan apa Amira ada di lokasi kejadian atau tidak pada saat itu.
Papa memang tidak melihat Amira di tempat kejadian.
Tidak tega sama Amira dan mengarang alasan kalau dia tidak melihat Amira di tempat kejadian.
Karena Aini mungkin terus-terusan memohon sama papa.
Agar mengasihani Amirah yang sudah menolong Papa.
Siapa yang menyumbangkan darahnya untuk saya? Amira, Mas. Bisa-bisanya.
Tapi lihat aja, kalau Aini nggak mau melihat Amira menderita.
Aku justru akan bikin Amirah tambah menderita.
Begini aja, Pak Cakra.
Bapak tetap menjalankan proses.
Lalu saya minta Bapak buatkan satu surat penahanan untuk Amira.
Anak itu sekongkol dengan ibu dan pamannya.
Ya, baik, Bu.
Kalau begitu, saya permisi dulu. Mari.
Papa kan belum kasih instruksi untuk melanjutkan proses hukum kasus ini.
Proses ini ditunda sampai Amira sembuh dan keluar dari rumah sakit.
Kalau Amira sudah sembuh, akan diproses.
Sekarang kan Amira sudah keluar dari rumah sakit.
Berarti anak itu sudah sembuh.
Papa pasti bangga sekali.
Dengan inisiatif kita membantu papa.
Supaya mereka dijebloskan dalam penjara.
Tidak seperti Tante Aini sama Zaira.
Mereka berdua itu kan bisanya menghalang-halangi.
Padahal Amira itu juga sudah jahat sama papa.
Kamu ketemu dengan papanya.
Rizky yang kamu bilang mirip dengan ayah kamu itu.
Di lokasi tempat ayah kamu kecelakaan, Amira.
Terus kamu bilang apa?
Kamu bilang, itu ayah kamu atau bukan?
Amira udah mau nanya, Bu.
Terus bawa dia pergi gitu aja.
Jadi Amira nggak sempet nanya.
Gak salah lagi, Amira.
Papanya Rizky itu pasti ayah kamu.
Kalau enggak,
Dia ke situ?
Atau bisa aja kan, Amira?
Gara-gara kecelakaan itu.
Ayah kamu jadi lupa ingatan.
Jadi dia ke tempat itu untuk mencari tahu siapa dia.
Yang meninggal itu siapa?
Mungkin saja, Amira.
Ayah kamu itu masih hidup.
Kita kan tidak bisa melihat jenazahnya secara jelas.
Karena jasadnya sudah tidak bisa dikenali.
Sekarang kita harus ketemu dengan papanya Rizky.
Kita harus tanya dia.
Kita ke rumah bos kamu itu.
Ke rumah Ibu Leni.
Ayo, Mila, temenin ibu.
Ayo temenin ibu ke rumah bos kamu itu.
Kepolisian Metro.
saya sudah tanya
Pusat membawa surat penangkapan.
Atas nama Ibu Tari.
Kami mohon kerja.
Samanya untuk dibawa.
tapi voya alih menang sol
abolition hubuh tuica sholat dalam diri mabah lelah yang sheikh abra instrument
Tersangka atas kasus kecelakaan yang menimpa Bapak Prabu Wijaya.
Pak, jangan bawa ibu saya dulu, Pak.
Pak, tapi tunggu dulu.
Jangan bawa ibu saya.
Pak, jangan, Pak. Pak,
Saya yang melakukannya.
Ibu saya nggak terlibat sama sekali, Pak.
Benar ibu saya.
Bukan anak saya yang salah.
Saya yang salah, Pak.
Enggak, Pak, saya yang salah.
Saya yang benar-benar melakukannya, Pak.
Bapak dari
Ayo, Bu, ikut kami. Mari masuk.
Enggak, Pak, saya mohon.
Ibu, ibu jangan tinggalin Amira, Ibu.
Enggak, ibu nggak boleh ditahan.
Aku harus ketemu sama Papa.
Bapak saya tangkap atas kasus kecelakaan yang dialami oleh Bapak Prabu Wijaya.
Surat penangkapan ada pada kami.
Sekarang Bapak ikut ke pabrik.
enggak pak jangan pak
nanti jangan lupa
Lepasin saya, Pak.
Pah, Mama mau ngasih tahu.
Ibunya Amira dan pamannya.
sekarang mereka ada di dalam
Mereka ada di penjara.
Mereka di kantor polisi, Pak.
Mas Wisnu sama Utari masuk kantor polisi, Kak.
Kenapa memangnya?
Mereka itu sudah.
Pantasnya di sana.
Itu berkat siapa?
Usaha aku dan Mesya dibantu oleh pengacara.
Di rumah ini kan udah gak ada yang peduli lagi sama Mas Prabu.
Tidak seperti kamu.
Kerjaannya apa sih?
Selalu membela dan membela Amira terus.
Pa, Mama tahu sekali. Pasti Papa.
Kena bujuk rayu.
ingat tuhan ada
Sama Amira.
Tahu yang keluar.
Tenang aja.
Mereka harus dimasukkan ke penjara.
Enggak, Kak Lena.
Amira itu nggak berbuat apa-apa.